Menteri Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia Edi Prabowo.
Terciduk dalam operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Edi dicokok karena tersangkut dugaan kasus sebuah proyek dalam Kementerian KKP.
Sebelum menjabat sebagai menteri,
Edi Prabowo mengawali karir politiknya sebagai kader Partai Gerindra.
Sosok yang dikenal dekat dengan Menhan Prabowo Subianto ini.
Juga sempat menjabat sebagai Ketua Komisi 4 DPR RI.
Yang membidangi pertanian dan perikanan.
Sebuah modal yang mengantarnya menjabat sebagai Menteri KKP.
Menggantikan menteri sebelumnya Susi Pujiastuti.
Edi Prabowo ditangkap usai melakukan kunjungan kerja.
Ke salah satu negara bagian Amerika Serikat, Hawaii.
Bersama istri dan beberapa pejabat KKP di tengah pandemi COVID-19.
Lewat postingan di akun Instagramnya,
Edi membagikan kegiatannya selama berada di Hawaii.
Edi menyebut tujuan kunker ini.
Demi menyukseskan budidaya udang berkelanjutan di Indonesia.
Serta melakukan dialog dengan nelayan Indonesia.
Yang bekerja di kapal penangkap ikan Amerika.
Sayangnya, ini bukan kali pertama seorang menteri.
Di bawah kabinet Presiden Joko Widodo.
Tersangkut catatan kelam kasus rasuah.
Menteri Sosial Kabinet Kerja Jokowi JK Idrus Marham.
Diciduk KPK dalam kasus korupsi proyek PLTU Riau I.
Peristiwa ini diawali dari kecurigaan.
Atas pengunduran diri Idrus Marham.
Sebagai menteri tanggal 24 Agustus 2017.
Dalam persidangan atas dirinya pada Januari 2019.
Mantan Sekjen Partai Golkar ini didakwa menerima.
Suap 2,2 miliar rupiah dari pengusaha Johannes Koco.
Hakim memutuskan Idrus terbukti bersalah.
Dan divonis 3 tahun penjara dan denda 150 juta rupiah.
Idrus Marham ditahan di Lapas Kelas 1 Cipinang.
Dan pada 11 September 2021.
Sosok yang juga dikenal dekat dengan sesama terpidana korupsi.
Setia Novanto ini bebas.
Sosok pembantu Jokowi yang ditangkap KPK berikutnya.
Adalah mantan Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Imam terlibat dalam kasus penyaluran.
Dana hibah Komite Olahraga Nasional.
Dan disebut menerima suap senilai 11,5 miliar rupiah.
Suap ini dimaksudkan agar politikus PKB ini.
Mempercepat proses persetujuan dan cairnya dana hibah KONI.
Untuk Kemenpora di tahun
Imam Nahrawi dijatuhi hukuman penjara 7 tahun.
Dan masih menjalani kurungan sampai dengan saat ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.